Pemudik yang menggunakan sepeda motor memenuhi jalur Pantura Pejagan Purwokerto Selasa siang.
Kondisi ini terlihat dari padatnya pemudik yang masuk perbatasan antara Jawa Barat dan Jawa Tengah, Cisanggarung.
Dalam kurun waktu 1 jam, traffic count mampu menghitung 5.000 pemudik yang menggunakan sepeda motor masuk ke wilayah Jawa Tengah.
Kepadatan juga terlihat di pertigaan Songgom, Brebes, Jawa Tengah.
Jalur andalan pemudik tujuan Purwokerto yang hanya memiliki dua jalur sesekali menyebabkan kemacetan apabila jumlah kendaraan menumpuk.
Menurut Kapolres Brebes AKBP Sugiarto, petugas akan terus memperlancar arus mudik wilayah Brebes dan sekitarnya.
Bahkan akan melakukan sistem buka tutup bila terjadi kepadatan.
Kemudian untuk jalur Pantura sendiri lancar, ya, jalur tol juga lancar karena memang langsung ke Pemalang.
Namun kami siap, anggota telah tergelar di sepanjang Pejagan sampai dengan Pagojengan untuk melakukan rekayasa arus dengan kontraflow. Ya.
One way, manakala memang situasi arus padat ya, dan terjadi kemacetan.